Ikan pepes. Bi, Bibi doain ya, Bi. Hari ini Reva rencananya mau jodohin Papi sama Tante Farah. Semoga.
Habis makan, non sholat asar dulu ya. Berdoa yang khusyuk. Cari temen di Jakarta tuh susah banget ya.
Mondi gak mau nemenin gue. Terus sekarang lo juga gak mau nemenin gue. Sorry nih, Bel. Emang lu gak keberatan?
Apa kalau lu harus naik motor gua? Gue kan nggak punya mobil, Bel. Ya elah, Ki, ya nggak.
Apa-apa lah, gue juga demen-demen aja kok naik motor. Asal lo jangan bawa gue ngebut-ngebutan kayak kemarin.
Gue juga takut ntar gue jatuh lagi. Ya udah kalau gitu ntar gue jemput deh. Tapi gue mau mampir ke
Base camp aja dulu nih. Wah, kayaknya seru tuh ke base camp aja. Gue mau ikutan dong, lu jemput gue aja dulu. Ya biar
Gue juga kenalan sama anak-anak aja yang lain, biar makin akrab. Atau gue bawain mereka makanan.
Juga aja ya. Mereka pasti seneng tuh gak bawain makanan, ya nggak? Ya udah kalau gitu ntar gue jemput ya. Asik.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
Mami lagi seneng, tapi kamu teh kumaha?
Kamu teh kumaha?
Keadaan kamu kumaha, Neng?
Ya aku sih baik-baik aja.
Aku masih usaha nih, Mam, buat dapetin Mondi.
Ya, lakukan sajalah apa yang perlu dilakukan.
Mam, nanti aku mau pergi ya.
Sama Oki.
Ya udah deh, mami udah.
Mami serahin aja semuanya sama aku.
Karena ini satu-satunya cara biar aku bisa dapetin Mondi.
Ya aku harus deket sama Oki.
Sok jalan, sok Oki, sok Koi juga tidak apa-apa.
Mami teh mau ambil minum.
Tadi mami abis ngelamun, sekarang haus.
Minum dulu ya.
Oke, aku juga mau siap-siap, Mam.
Tidak dapat kiss dari orang lain.
Lagi atuh lagi.
Muah.
hei gimana nih sekarang
Udah, Mami kiss mulu. Eh, gimana nih sekarang? Udah, untuk sekarang kita percayain aja dulu sama Alex.
Gue yakin Alex tahu kok ke depannya yang terbaik untuk Black Cobra.
Sabar aja dulu.
Lagian juga, gue kurang suka sama Bang Kobar.
Sama, sebenarnya gue juga sebenarnya kurang suka sama Bang Kobar.
Bang Komar gak layak jadi pemimpin.
Woi, bisa bawa motor gak sih?
Pakai mata kalau bawa motor.
Lu nggak lihat ada temen gue sakit nih?
Loh, kok saya sih? Kalian makanya kalau bawa motor jangan kayak bawa sepeda.
Malah ngobrol, lihat dong ke depan, fokus.
Lu nasihatin kita, padahal lo yang salah.
Guys, ini kan temannya Boy.
Yaudah kita hajar aja.
Bentar dulu, jangan main pukul-pukul sembarangan.
Kalau berani jangan keroyokan.
Satu lawan satu.
Udah capek.
Nyebabin motor gue jatuh.
Terus urusan gue apa?
Ini memang bukan urusan lo.
itu makanya sebaiknya lo pergi
Pergi.
nanti gue jatuh
Kau.
aslinya udah va
berani jangan keroyokan lo
Gak apa-apa.
Sampai aku begini gak apa-apa lo?
Pak Amir, Pak Amir lain kali tuh hati-hati.
Lagian itu hindari bentrokan sama anak anak berandal itu, Pak.
Iya, Bu Devi, lagian juga mereka sih naik motor.
Mentang-mentang naik motor bagus, berasa naik sepeda.
Jadinya nggak fokus bawa motor.
Terima kasih ya, my friend.
Sama-sama. Yaudah kalau gitu.
Hati-hati di jalan ya.
Sama-sama, my friend. Thank you.
Sama Bu Devi.
Tuh cek ya nanti, Toto kenapa-napa lagi. Iya.
Perutnya nanti tiba-tiba kempes lagi yang ada.
Selamat tinggal, Bu Devi.
Selamat tinggal, mawar putihku.
Karena aku sudah punya bunga sepatu.
Mau ke puncak naik motor bareng Tristan.
Ya iyalah, tektok.
Gue pengen jalan-jalan, mau makan jagung bakar.
Lo aja deh yang bilang.
Gue takut Kinar diapa-apain lagi sama Tristan.
Hari ini Reva rencananya mau jodohin papi sama Tante Farah.
Atuh Non, pastinya Surti teh ngedoain Non.
Gak mungkin lah Surti gak ngedoain Non.
Tapi habis makan non sholat asar dulu ya.
Berdoa yang khusyuk.
Kalau itu mah pasti Bi gak bakal lupa.
Jangan lupa juga doain buat Surti ya.
Biar cepet-cepet Surti teh dapet jodoh gitu.
Si Bibi nih malah minta didoain balik.
Makasih, Bi.
Udah, Surti mau ke belakang dulu ya.
Mana yang terbaik untuk papi. Aku berdoa.
Sama Adriana. Halo, panjang amat halo. Lagi halo. Halo. Tuh, hah? Halo. Halo ke siapa? Halo. Nang ning, Nang ning, nang ning, nung ning. Ya, Cindy, lo ngapain sih ke sini malah godain Bi Surti? Biasa aja.
Langsung jalan aja yuk.
Eh, nggak minum.
Sekarang Reva udah mau langsung jalan.
Jangan lupa doain Reva.
Siap Surti mah.